Pada 28 April 1949 menjelang usianya yang ke-27, Chairil Anwar berpulang.
Karya-karyanya tak lekang hingga kini dan sosok sang bintang Jalang telah menjadi ikon yang berkaitan dengan puisi, sastra, dan seni Indonesia.
Dan memperingati Haul Chairil Anwar yang jatuh tepat hari ini, kami akan membahas tentang eksistensi puisi Indonesia di era milenial.
Dan telah bersama kami hadir sastrawan dan penulis Indonesia Dea Anugrah, serta musisi yang dalam penampilannya sering menampilkan musikalisasi karya puisi Ibu Reda Gaudiamo.
Terima kasih telah hadir bersama kami nih.
Boleh diceritain untuk ke saya dan juga pemirsa di rumah, awalnya bagaimana nih tertarik di karya sastra sendiri, di puisi dan juga di musikalisasi puisi untuk Ibu Reda dan juga untuk Dea?
Ketertarikan pada puisi dimulai ketika berkenalan dengan Pak Sapardi Djoko Damono.
Ketika itu beliau dan Fuad Hasan, Menteri Kebudayaan, Pendidikan dan Kebudayaan saat itu, mereka merasa yakin bahwa puisi Indonesia akan lebih mudah dikenal dan dicintai oleh generasi muda kalau bentuknya musik.
Bila dikemas dalam bentuk nyanyian.
Lalu kedua orang.
Ini mengumpulkan murid-murid dan mantan muridnya untuk membuat lagu dari puisi-puisi yang mereka pilih.
Ada juga yang boleh kami pilih, yang kami suka.
Ya, siapa ya yang bisa menolak perintah Bapak dosen dan menteri waktu itu.
Jadi ya kami ikut saja menyanyi dan mengira bahwa setelah itu akan selesai dan tidak ada lanjutannya.
Ternyata berlanjut, berlanjut, berlanjut, dan memang kemudian kami melihat sendiri dan merasakan bahwa upaya yang dimulai pada tahun 1987 itu ternyata terus tetap ada, tetap ada, dan tetap berlangsung dari satu generasi ke generasi yang lain.
Jadi ketika kami main kembali beberapa tahun yang lalu, ternyata yang bisa menyanyikan puisi Aku Ingin atau Nocturno.
Umur Dea, seumur Dea milenial. muda ya.
Yang lebih muda juga.
Kalau dia sendiri gimana nih?
Aku sebetulnya lebih mungkin seperti kebanyakan penulis ya, mulai sebagai pembaca gitu.
Aku suka baca terus karena aku dari daerah, dari Bangka tadi yang beritanya kena banjir.
Kena banjir tadi.
Agak sulit mengakses buku gitu-gitu.
Jadi hanya bisa memanfaatkan apa-apa yang ada gitu.
Itu tahun berapa tuh, Dea?
Tahun berapa ya?
lahir tahun sembilan puluh satu
Jadi mungkin SMP itu tahun 2000.
Di perpustakaan sekolah apa aja yang ada dibaca gitu.
Nah, setelah semuanya yang bisa didapat itu dibaca, akhirnya kan muncul perasaan.
Oh, aku juga harusnya bisa nih bikin begini gitu.
Dari situ gitu, waktu masih sekolah.
Terus aku kuliah ke Jogja, ketemu banyak orang yang minatnya sama.
Belajar bareng-bareng, bertukar pengetahuan, bertukar bacaan.
Terusan sampai sekarang.
Itu nulisnya awalnya nulis puisi dan juga prosa ya?
Aku kebetulan nulis puisi, esai juga, cerpen juga.
Awalnya pas masih kuliah?
Terus kalau untuk puisi sendiri dan juga karya-karya sastra.
Seberapa berpengaruhnya Anda merasakan manfaatnya dan juga dampaknya sampai sekarang di hidup Anda?
Ibu Reda.
Kalau buat saya sih, saya awalnya sebelum terkena kaitannya Pak Sapardi dan Pak Fuad.
Saya sebenarnya sangat takut pada puisi.
Karena menurut saya puisi itu memerlukan tenaga dan energi ekstra untuk memahaminya.
Dan pengetahuan atau rasa yang lebih tajam daripada kita membaca cerpen atau novel ya.
Ikut dalam proyek ini saya betul-betul.
Wah, pasrah aja lah.
Kira-kira seperti apa gitu.
Tapi kemudian setelah itu saya.
Saya menyanyikan puisi untuk mengenalkan puisi pada anak-anak SMP dan SMA.
Tapi sebenarnya mengenalkan puisi itu untuk diri sendiri.
Dan efeknya adalah saya belajar banyak sekali dari puisi, pilihan kata, rima.
Bagaimana menyampaikan ide atau rasa dengan.
Tidak bertele-tele, dengan pilihan diksi yang tepat.
Jadi menurut saya itu adalah jasanya puisi buat saya sampai hari ini.
Kalau dia sendiri gimana nih berpengaruhnya?
Aku sebagai pembaca itu kayak apa ya?
Setiap kali membaca tuh aku merasa seperti sedang bercakap-cakap sama orang.
Yang hidupnya jauh dariku, mungkin sudah meninggal puluhan tahun lalu gitu.
Aku bisa tahu pikiran mereka, perasaan mereka gitu.
Misalkan baca puisinya Chairil gitu.
Kita tahu ketika Hairil udah menghadapi apa ya namanya?
Bagaimana suara dia berubah dari yang tadinya penuh vitalitas menjadi apa?
Dalam derai-derai cemara itu kayak cemas gitu.
Malam cepat akan segera datang.
Aku berbenah dalam kamar, dia bilang.
Aku berasa sangat mengenal Chairil di situ walaupun tidak pernah ketemu.
Nah, itu sangat cocok untukku.
Yang sulit bergaul di dunia nyata.
Jadi bisa lebih memahami ya, walaupun nggak lekang oleh waktu juga ya berarti puisi itu ya.
Nah, kalau untuk puisi yang berkesan nih sampai sekarang.
Puisi yang berkesan dan juga berpengaruh, itu apa tuh buat Dea?
Aku ya. Kalau dalam bahasa Indonesia sih puisi yang paling kusuka itu judulnya Juga Waktu, yang nulis Subagio Sastrowardoyo.
Itu tentang apa?
Kalau Subagio itu dia.
Penyair yang lebih banyak menceritakan gagasan-gagasannya dalam puisi.
Kalau dalam juga waktu ini kira-kira dia bilang kita tuh nggak punya apa-apa.
Semuanya segera berakhir dan kita cuma bisa lari dari pantai.
Cuma bisa membekaskan telapak kaki gitu sebelum semuanya berakhir.
Kalau untuk Bu Reda sendiri apa nih?
puisi yang paling benar
Saya suka sekali pada puisinya Pak Sapardi yang berjudul Pada Suatu Hari Nanti.
Itu cerita bagaimana seseorang berkata pada seseorang yang dia kasihi.
Dia bilang bahwa kalau nanti satu hari nanti dia pergi, dia tidak akan pernah meninggalkan kekasih atau seseorang ini sendiri.
Dia akan tetap menyiasati, dan ketika suaranya sudah tidak terdengar lagi, dia akan tetap ada di sekitar dan mimpi-mimpinya dan akan terus ada di sana gitu.
Dan CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan usai jeda, tetap bersama kami.
Mula-mula Eli, 7 tahun, berlari menunduk meski tahu keseimbangannya buruk.
Dan membenamkan wajah di antara kaki-kakiku.
Aku berjongkok dan membelai belakang kepalanya.
Jangan khawatir, bisikku.
Kering atau basah, ia putuskan sesukanya.
Terbata-bata, Ellie menjawab dalam terjemahan ibunya.
Saat kau kembali, aku akan tahu semua tentang negerimu.
Saat kau kembali.
Berikutnya Uri, 11 tahun.
Pria dalam keluarga ini.
Kami berjabat tangan dan aku menepuk pundaknya.
Dengan bahasa Inggris sempurna, ia berkata.
Jangan lupakan kami, sebab kami mencintaimu.
"You no speak English, but I understand," katanya.
Tersenyum pada sore yang lain kepada para sepupunya.
Mereka tergelak dan aku menunjuk Lola yang berak di tengah pasar menjelang malam Natal.
Kudengar pertanyaan.
Bagaimana mengucapkan safe flight dalam bahasa Indonesia?
Dan suara-suara. Kau tahu, selalu ada tempat di kafe ini untuk sedikit humor, sulap, kungfu.
Kau sedih, Chinito?
Eli menyentak jari-jariku, dan ibunya meminta maaf karena perpisahan selalu merawankan dia.
Kamusku, firman bagi imanku.
Bantulah mereka berkata, "Kami mengerti."
Suatu hari kami mengerti.
Itu apa tuh dia judulnya?
Tentang apa tuh?
Ceritanya jadi tahun 2017 itu aku dikirim Komite Buku Nasional untuk residensi di Mexico City.
Di sana tuh aku berteman dengan dua anak kecil.
Yang satu 7 tahun, yang satu 11 tahun umurnya.
Dan ke mana-mana sama mereka gitu.
Waktu mau apa, aku mau pulang gitu, dia bilang.
Aku selama ini yang kecil tuh bilang.
Aku tuh selama ini nggak tahu tuh negaramu tuh.
Nanti waktu kamu kembali ke sini aku akan udah tahu semua.
Tentang itu ya ternyata ya, dibalik dari puisi kamus itu.
Nah, kembali lagi nih, mau nanya-nanya.
Ini kan sekarang zamannya zaman milenial, zamannya media sosial.
Kalau bisa dilihat nih,
Bagaimana sih antusiasme anak muda sekarang dengan karya sastra dan juga puisi?
Kalau menurut saya sih mereka sekarang sangat antusias ya.
Kedekatan mereka pada puisi sangat luar biasa.
Contohnya yang sebelah saya ini.
Menulis saja sudah mulai, sudah kelihatan geliatnya dengan sangat baik gitu.
Buku dihasilkan oleh orang-orang muda.
Tapi puisi saya lihat juga sekarang sudah sangat sangat luar biasa ya.
Banyak sekali seniman-seniman, penyair-penyair muda yang karya-karyanya luar biasa.
Ada Mario Lawi, ada Berto Tukan, ada Aan Mansyur salah satunya yang muda menurut saya.
Yang luar biasa dan anak-anak zaman sekarang kayaknya mereka begitu mudah berinteraksi.
Dengan puisi dari mana pun gitu.
Dan itu membuat mereka belajar banyak dan mencoba dan mulai berkarya menurut saya.
Kalau dia banyak nggak teman-temannya nih yang memang juga suka puisi nih dulu?
Kebetulan kan aku justru bergaul kebanyakan.
Mungkin sebagian besar temanku penulis.
Dan sebagian besar di antara penulis itu penulis puisi.
Tapi kalau ini ya di luar lingkaran pergaulanku gitu kan, aku lihat misalnya di media sosial gitu.
Sekarang ada yang dikenal sebagai instapoet gitu.
Kupikir justru sekarang lebih semarak lah gitu.
Paling tidak lebih berani.
Lebih paling tidak lebih dan
Lebih mau memamerkan karyanya dan itu menurut saya luar biasa.
Kalau dulu mungkin orang membuat puisi ditaruh di diary, ditutup, takut ada yang lihat.
Tapi kalau sekarang ada, menurut saya media sosial sangat membantu mereka untuk ya.
Untuk berkarya ya.
Jadi memang dulu tuh suka ada anonymous gitu ya.
Orang buat puisi ketika terlalu sedih, terlalu gembira, terlalu marah gitu.
Kalau sekarang saya rasa ya orang membuat puisi dengan lebih mudah.
Nah, Ibu Reda, waktu itu kan sempat pernah ada dalam dua Ari Reda, betul ya, sama Pak.
Itu tujuannya pertamanya tuh apa sih?
Kalau awalnya duet kami ya hanya untuk nyanyi-nyanyi bareng di kampus aja.
Tapi sejak berkenalan dengan musikalisasi puisi, kami kemudian merasa bahwa ini tugas kami yang
Tugas yang diberikan kepada kami untuk menyiarkan puisi.
Sudah ada lagunya, puisinya begitu indah.
Rasanya sangat tidak fair dan tidak.
Ya, tidak baik kalau kami berhenti di tengah jalan atau kami merasa bosan gitu.
Karena sedikit banyak beberapa teman muda mengenal puisi lewat lagu-lagu yang kami nyanyikan.
Jadi kalau sampai berhenti rasanya.
Tidak bijaksana gitu ya.
Juga sih.
Kalau misalnya Dea sendiri nih kan kumpulan puisi Misa Arwah ya.
Jadi nominasi di ajang penghargaan kesusastraan.
Khatulistiwa Literary Award.
Itu bisa diceritain nggak proses pengumpulan puisinya sendiri?
Itu isinya kan pasti kan kumpulan puisi itu beberapa rasa, inspirasinya tuh dari mana gitu.
Jadi biasanya kalau orang menerbitkan buku kumpulan puisi itu dia tidak direncanakan sejak awal untuk menjadi satu buku gitu.
Jadi dalam periode berapa tahun dia menulis berapa banyak.
Biasanya ada yang misalnya disatukan dengan tema.
Bisa disatukan dengan periode.
Kalau bukuku itu sendiri kebetulan dua-duanya.
Jadi kayaknya puisi paling awal di buku itu tahun 2010 dan yang terbaru itu 2015.
Dan temanya kebetulan waktu itu aku selalu nulis soal itu gitu.
Soal bagaimana orang memikirkan kematiannya gitu-gitu.
Jadi kebetulan temanya sama, terus waktu penulisannya juga dekat gitu.
Rentang ininya dekat.
Sekarang sih aku lagi menyiapkan buku puisi baru, mungkin sekitar pertengahan tahun terbit.
Bentuknya agak berbeda, lebih pendek-pendek.
Judulnya Kertas Basah.
Kertas Basah. Itu tentang apa tuh biasanya?
Campur-campur, lebih banyak ini sih, lebih banyak kalau di yang Misa Arwah itu aku lebih banyak bicara kayak ada peristiwa begini, ada masalah begini, pikiranku begini.
Soal itu gitu.
Kalau sekarang ini lebih banyak mungkin berusaha menangkap impresi aja dari apa-apa yang sehari-hari gitu.
Enggak, hasil residensi novel tapi belum selesai.
Nah, kalau ngomongin puisi ini kan berkaitan dengan rasa nih.
Tapi ada tips nggak sih untuk generasi muda ini yang berkarya dalam puisinya nih?
Membaca ya? Membaca. Bukan satu-satunya, tapi emang.
Yang utama lah.
Yang utama adalah membaca, membaca, dan membaca. Membaca karya yang bagus, membaca karya-karya penulis kita.
Untuk mengasah.
Untuk mengasah. Sangat berpengaruh ya pasti.
Kalau tidak pernah baca kan tidak tahu yang bagus seperti apa, yang jelek seperti apa.
Iya, betul sih. Dan juga kalau misalnya ngomongin karya, karya, semua karya itu pasti ada yang mengkritik ya kan.
Kalau untuk Ibu Reda dan juga Dea, ada nggak sih kritik yang membangun, bikin semangat gitu?
Oh, banyak, banyak sekali.
Saya pikir kalau.
Kalau tidak ada kritik yang membangun dan yang mendorong, mungkin kami sudah lama berhenti sejak kami berhenti sejak lama.
Kritik yang paling membangun justru datang dari Pak Sapardi sendiri ketika kami memusikalisasi sebuah.
Itu dia, memahami puisi, terus kami lihat puisinya lebih ke bentuk, bentuknya 4, 4, 4, 4 gitu.
Kayaknya ini kalau dibuat lagu asik di sini bagiannya ref. Jadi kami tidak membaca teksnya, tapi lebih melihat format.
Karena formatnya ini kayaknya enak kalau dibuat lagu.
Jadi kami buat lagu aja, potongnya ya rasa-rasanya lagunya harus begini gitu.
Yang punya teks nggak.
Yang punya teks mendengar, wah, sinting katanya gitu.
Karena wah, ya dia sangat terkejut ketika kami membuatnya menjadi sebuah lagu rock.
Dan dengan gitar listrik, dengan drum, dengan chorus yang luar biasa hebohnya gitu.
Terus kemudian kami nggak pernah berani memainkan lagu itu lagi.

Uh-huh.
Kami membuat ulang lagu itu.
Membuat ulang, baca dulu semuanya, dirasa oh ya ampun.
Ini sebenarnya nasihat beliau kepada anaknya.
Sehingga tidak mungkin menjadi lagu rock.
Pantesan waktu itu dia marah ya.
Bahasanya cukup kaget.
Jadi memang kalau misalnya untuk mengubah puisi menjadi musikalisasi puisi itu lebih melihat bait,
Lebih melihat baris.
awalnya kami begitu
awalnya seperti itu
awalnya seperti itu
Tapi terus kemudian belakangan saya merasa harus baca puisinya berkali-kali.
Dan menurut saya puisi itu seperti bicara sebetulnya pada kita.
Bahwa dia ingin dipahami atau dia ingin dilihat sebagai apa gitu.
Jadi ketika melihat kalau puisinya itu seperti memang memancarkan gitu.
Bahwa ini akan menjadi sebuah lagu.
Melankolis atau jadi seperti apa sesuai dengan kata-katanya dan rasa yang kita tangkap.
Jadi kalau menurut saya memang tidak ada cara lain untuk membuat musikalisasi puisi.
Selain membacanya dan membacanya dan membacanya.
Menurut saya sih dari pengalaman setiap kali membuat musikalisasi puisi.
Puisi-puisi tertentu bisa langsung keluar melodinya.
Tapi kadang-kadang ada yang dibaca sekali, dua kali, tiga kali.
Nggak dapat juga, oke, sebaiknya ditinggalkan dulu.
Jangan dipaksakan karena memang mungkin nggak ada.
Nggak ada feel-nya ya?
Nggak ada sentuhan ya.
Sentuhan atau hubungan atau bonding lah atau apa.
Kalau dia apa nih? Kritik yang paling membangun nih.
Apa ya, aku tuh merasa beruntung karena aku mulai sebagai penulis itu di tengah komunitas.
Tumbuh bersama teman-teman.
Jadi saling baca, saling kritik gitu.
Ketika akhirnya aku mempublikasikan karya dalam bentuk buku gitu yang bisa dibaca orang banyak.
Aku tuh udah bersiap-siap nih. Ini kalau nggak disukai orang bagaimana gitu, kalau diledek-ledek bagaimana.
Ternyata malah diterima dengan baik.
Dan mungkin kupikir karena bagian itu sudah lewat ketika aku bareng teman-teman gitu.
Kayak, oh gitu, aku merasa beruntung aja gitu.
Cuman aku membayangkan seandainya aku nggak pernah ada di situ, mulai-mulai sendiri, nulis sendiri dan mempublikasikan buku.
Langsung mungkin akan digeruduk orang kali ya.
Dan terakhir nih, Bu Reda.
Karya terbaru apa nih yang akan diluncurkan oleh Ibu Reda dan juga Dea nih?
Project apa nih?
Kalau saya punya dua tabungan album.
Yang satu album musikalisasi.
Puisi dari penyair sejak zaman Amir Hamzah sampai Aan Mansyur.
Jadi dari tahun.
dua ribu sembilan belas awal sampai dua ribu tujuh belas
Kemudian ada satu album lagi kami menyanyikan semua puisinya Pak Sapardi.
Yang selama ini tercecer.
Ada yang belum pernah kami rekam, kami rekam kembali.
Dan saya sedang membuat album solo.
Dan beberapa di antaranya saya pakai puisinya Pak Sapardi.
Tapi yang versi bahasa Inggris.
Keren. Kalau dia kejutan-kejutan apa nih?
Tadi kan ada satu nih.
Gak mungkin lah, pasti ada. Iya,
Tahun ini banyak ininya, rencana bukunya.
Jadi awal tahun kemarin aku nerbitin buku kumpulan tulisan non fiksi.
Judulnya Hidup Begitu Indah dan Hanya Itu Yang Kita Punya.
Terus setelah itu buku puisi baru tadi yang judulnya Kertas Basah.
Sama aku harus menyelesaikan novel Utang Residensi.
Ada dua novel. Belum ada working title-nya.
Oke deh, terima
Untuk Ibu Reda dan juga Dea ya.
Dan satu lagi nih yang ditunggu-tunggu adalah performance dari Ibu Reda.
Yang akan memberikan kita keindahannya bermain gitar lele dan juga musikalisasi puisi.
Tiba-tiba menjelma isyarat merebutmu.
Entah kapan kau bisa ku tangkap.
Entah kapan kau bisa ku tangkap.